Tapi bos, nggak pakai bunga, bos.
Siapa yang melakukan ini? Yang menyuruh tidak ada bunganya.
Haji Kosim, dia lagi.
Ilmu kita, iman kita harus menghunjam ke dalam dada kita.
Dan buah dari keimanan itu bisa menenangkan.
Bisa meneduhi orang-orang di sekitar kita.
Lingkungan kita dan masyarakat kita.
Bapak-bapak sidang Jumat yang berbahagia.
Mudah-mudahan hidup kita ini diridhoi oleh Allah.
Kita hidup dalam kemuliaan dan mati dalam keadaan syahid.
Iskariman au mutsahidan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanallah, luar.
terima kasih tuhan
Tadi.
terima kasih tuhan
Banyak.
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan
Makanya.
terima kasih tuhan
Pengen betul itu khutbah itu di Mekah.
Kemungkinan agak sulit sih kalau seperti itu.
Bukan begitu, Kang Kosim.
Maksud saya bagaimana saya ceramah di musola-musola di pinggiran Mekah.
Pak Haji? Eh, stop, stop, stop, stop. Pak Haji, ada apa, Pak Haji?
Juta. Hah?
Ya.
Wah, hari Jumat ini berkah, Kang.
Ternyata apa yang dikatakan orang-orang.
Pak Haji Kosim itu benar-benar berhati mulia.
Iya, baik dia kan. Iya.
Pak Haji, makasih Pak Haji.
Itu uang dari pemilik motor ini untuk bayar hutang.
Sekarang uangnya udah dapat, motornya harus kalian tinggalkan di sini.
Berarti bukan uang sedekah, Pak Haji?
Sekarang tinggalkan motor ini.
Aduh, Pak Haji. Kalau cuma segini mah masih kurang atuh, Pak Haji.
Saya nggak ada urusan dengan bunga, bunga haram.
Udah ambil aja, Kang, daripada motor nggak ada.
Terus nasib saya berdua menghadapi bos gimana sih?
Itu urusan kalian.
Papi, gimana urusan sama rentenir itu udah beres?
Itu mah beres, Mami.
Itu motor sudah dibalikin sama yang punya.
Sebentar lagi teh nama baik kita teh tersebar ke desa Cikuya.
Terus pelanggan-pelanggan baru akan berdatangan ke toko kita.
Karena nama harum kita membantu warga.
Assalamualaikum, Bu Haja.
Bagaimana nasib korban yang motornya disita rentenir?
Ibu siapa ya?
Saya mertuanya, Bu Haja.
Oh, ibu mertuanya.
Sudah, Ibu, sudah dibantu sama suami saya.
Akhirnya si rentenir mau mengembalikan motornya, Bu.
Terima kasih Pak Haji, Bu Haja.
Pak Haji dan Bu Haji yang berhati mulia.
senang bisa membantu ibu
Bisa membantu ibu semuanya.
Ayo kita berangkat ngaji yuk.
Mangga, Bu Hajah.
Sekalian saya juga mau ngaji.
Bu.
Rupanya ada ketidakberesan untuk hari ini.
Saya tidak mau dengar lagi ketidaksuksesan untuk kali ini.
Kenapa Anda diam saja seribu bahasa?
Krisyanto dari Jamrud pernah mengatakan,
30 menit.
Aku duduk di sini tanpa suara.
Katanya bos tidak mau mendengar laporan yang tidak berhasil.
Ini bos, motornya udah diambil.
Ini uang tebusannya, Bos.
Nggak pakai bunga, Bos.
Siapa yang melakukan ini?
Yang menyuruh tidak ada bunganya.
Mudah-mudahan berkah buat kita semuanya ibu-ibu ya.
Tapi inget nih ibu-ibu.
Pokoknya ibu-ibu jangan sampai berurusan sama rentenir.
Jangan berhubungan sama rentenir, ibu-ibu.
Itu nih contohnya nih si ibu ini nih anaknya. Tuh.
Kan disita itu tuh motornya ya?
Untungnya teh ada suami saya.
Akhirnya teh motornya sekarang bisa balik kan, ibu-ibu?
Bu Haja teh meni hebat pisan pokoknya.
Bukan begitu, ibu-ibu?
Iya tidak, kalau jadi hajah mah harus hebat.
Akhirnya lega juga.
Mami juga senang.
Akhirnya teh orang-orang.
Menilai kita teh.
Sama kayak menilai haji dan hajah yang lainnya gitunya, Pi.
Sampai kapan sih papi sama mami bohong terus?
Aduh Jihan, kamu teh kenapa ya?
Papi juga sering jujur sama kamu.
Sama warga juga papi jujur.
kamu mah sama orang tua teh menilainya teh neneknya
Sama orang tua teh menilainya.
Negatif terus.
Coba lihat atuh Jihan.
Mami sama papi juga.
Banyak ngasih sisi positifnya.
Kayak ada yang ngetok ya?
Papi teh kenapa ketakutan kayak gitu?
Papi teh latihan pernapasan ini mah.
Udah, biar Mami yang buka.
Papi teh ngapain di sini?
Itu siapa pi di luar?
Itu teh teman papi itu.
Teman papi? Terus kenapa papi ada di sini?
Ah, geuningan aya tas jam.
Ya, pakai aja tuh, Kang.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Si Papi!